Saya kenal sama semua teman-temannya Elsa soalnya.
Udah gini aja tante, nanti aku balik ke sini lagi aja.
Iya, ini bener suaranya Mama Sarah. Ya kan?
Berarti kamu memang benar benar ketemu dengan mama.
Mama Sarah dong.
Iya benar tuh tanggalnya.
Kamu mau kan kita bawa bukti ini ke kantor polisi, kita lapor sekarang.
Kamu bisa ke sana sekarang, handphonenya udah jadi.
Karena kan kamu yang tahu filenya disimpan di aplikasi mana.
Oh, udah nyala HP-nya?
Yaudah, yaudah, yaudah. Gue ke sana sekarang.
Kak, makanannya ambil sendiri ya di dapur.
Aku mau siap-siap dulu, mau pergi.
Jadi malam hari itu saya memang lewat di dekat perumahan Boulevard Garden, Pak.

Lalu tiba-tiba pas dalam perjalanan Elsa nyebrang.
Dan saya tanpa sengaja juga menabrak Elsa di sana.
Karena saya khawatir, saya langsung buru-buru turun.
Ngecek keadaannya Elsa.
Tapi ternyata Elsa kelihatan sangat panik.
Dan juga dia nggak mau dibantu.
Apa ada hal yang mencurigakan?
Saat Anda melihat Elsa.
Ada, Pak. Malam hari itu Elsa membawa sebuah kantong hitam.
Dan saat saya coba untuk mengambil kantongan yang jatuh itu, Elsa seperti orang ketakutan.
Jadi langsung direbut dari saya. Bahkan dia sempat membentak saya sebelum dia pergi.
Apa pertemuan dengan Elsa hanya di situ saja?
Masih ada lagi, Pak. Jadi karena saya khawatir Elsa terluka dan lain-lain, saya coba untuk ikuti Elsa.
Dan Elsa pergi ke taman, di sana dia menguburkan kantong hitam itu.
Taman? Taman apa, Mbak?
Taman Seruni, Pak, yang dekat dengan perumahan Boulevard Garden itu, Pak.
Dan anehnya juga Elsa kelihatannya sangat ketakutan ya. Jadi dia jalannya juga mengendap-endap seperti takut dilihat orang.
Mbak masih ingat?
Tempat pasnya di mana?
Itu pun kalau tamannya belum banyak perubahan ya, Pak.
Pak, siapkan tim. Kita ke lokasi taman itu. Kita gali, siapa tahu di sana kita bisa menemukan petunjuk.
Udah nyala handphonenya. Coba kamu cari filenya.
Banyak banget lagi filenya. Yang mana ya? Gue lupa.
Coba cari pelan-pelan. Ada nggak?
File tahun 2017 tanggalnya 21 Februari.
Iya, bener bener bener.
Kok bukan sih?
Atau jangan-jangan udah gue hapus ya?
Aduh, sumpah gue lupa banget. Tapi kayak belum deh.
Kalau nggak ada ya sudah lah.
Bentar, bentar, bentar.
Pak, berapa ya tadi?
Sebentar, Pak ya.
Ini ada filenya.
Ternyata ke hidden.
Lagi pergi.
Sama temennya. Kamu.
Temannya Elsa di mana? Saya kenal sama semua teman-temannya Elsa soalnya. Ya udah gini aja Tante, nanti aku balik ke sini lagi aja kalau Elsanya udah pulang.
Iya, ini bener suaranya Mama Sarah.
Berarti kamu memang benar benar ketemu dengan mama.
Mama Sarah dong.
Iya beneran tuh.
Kamu mau kan kita bawa bukti ini ke kantor polisi, kita lapor sekarang.
Gue gak pernah setengah-setengah ngelakuin sesuatu.
Ya udah maju terus.
Totalnya semua 300.000.
makasih pak ya
Saya sudah sampaikan semuanya.
Keterangan Ibu Olivia ini bisa langsung ditindaklanjutin ya?
Tentu saja, Pak.
Tim kami sudah siap meluncur ke Taman Seruni.
Mari, Pak, Bu.
Kita berangkat sekarang.
Semoga ada bukti ya, Mas.
Nino sama Catherine.
semoga dia nggak berserak
Kami berdua punya bukti yang sangat valid.
Bukti yang bisa menegaskan kalau Mama Sarah tidak ada di TKP pada saat kejadian itu terjadi.
Aku dan Catherine datang ke sini untuk membebaskan Mama Sarah.
Kami berdua punya bukti yang sangat valid.
Bukti yang bisa menegaskan kalau Mama Sarah tidak ada di TKP pada saat kejadian itu terjadi.

Di dalam handphone ini ada rekaman, Pak.
Rekaman yang membuktikan kalau Mama Sarah berada di rumah pada saat kejadian pembunuhan Roy.
Roy.
Catherine sempat datang ke rumah papa 4 tahun lalu dan ketemu dengan Mama Sarah.

Di saat yang sama pun Catherine.
sebelum kami bisa merancang yang lama semua dan brewer caves vamos